Ketua DPR Ade Komarudin mengaku telah mengetahui rencana penggantian dirinya sebagai Ketua DPR.
Ia masih menunggu surat resmi dari DPP Partai Golkar perihal pengajuan kembali Setia Novanto sebagai Ketua DPR.
Ade Komarudin akan berkonsultasi dengan keluarga dan juga para seniornya di partai.
Termasuk Ketua Dewan Pembina Abu Rizal Bakri setelah menerima surat resmi penggantian dari DPP.
Ade juga mengakui telah berkomunikasi dengan Ketua Harian DPP Nurdin Halid soal hasil rapat pleno yang memutuskan penggantian dirinya.
Namun belum ada pembicaraan antara dirinya dengan Setia Novanto.
Ia memilih untuk menyerahkan keputusan penggantian dirinya ke DPP Partai Golkar.
Ade akan tetap mengabdikan dirinya di bidang politik meski akhirnya dicopot dari jabatannya.
Tapi saya sampai hari ini belum menerima resminya.
Jadi yang saya lihat nanti.
Nanti saya pelajari.
Pelajari dengan baik gitu.
Untuk nanti tentu saya akan konsultasikan kepada para senior saya.
Kepada keluarga saya.
Kemudian ya sholat isyarat.